Keributan ini terjadi saat tim Satgas COVID-19 Kabupaten Lebak, Banten tengah menjalankan
Penertiban protokol kesehatan di Jalan Raya Rangkas Bitung Kamis siang. Seseorang yang
Diduga anggota DPRD Banten marah saat petugas meminta keluar dari kendaraan untuk dilakukan.
Penindakan karena melanggar protokol kesehatan. Keributan mereda saat petugas meminta dirinya.
Melanjutkan perjalanan dengan catatan menggunakan masker dengan benar serta tidak abai dalam.
Penerapan protokol kesehatan yang diberlakukan di Kabupaten Lebak. Itu saya dapat laporan kejadian.
Sepertinya ya tadi, kok begitu ya kita. Idealnya kan aturan ini kan dibuat untuk semua masyarakat tertib.
Apalagi yang bersangkutan konon katanya, konon saya nggak tahu ya, dokter hewan saya belum ini. Tidak.
Pantas lah dilakukan seperti itu. Dianya aturan dibuat untuk dipatuhi oleh masyarakat, tidak memandang bulu aturan itu.
Ya kita kenakan sanksi. Ade Hidayat, anggota DPRD Banten, mengkonfirmasi kejadian tersebut melalui akun media sosial.
Miliknya. Menurut Ade, tim Satgas COVID-19 tidak melakukan pengecekan benar. Ia bersama ketiga
Rekannya membawa masker namun tidak mengenakan tepat di wajah, hanya menempel di bawah dagu.
Saat melintas di jalur tersebut. Adi Mazda, Lebak, Banten.